Joko Widodo berencana mempercepat proses pembangunan sejumlah infrastruktur.
Sebelum pelaksanaan pemilu tahun 2019.
Namun hal ini dinilai partai oposisi sebagai langkah pencitraan.
Partai Gerindra menyebut penyelesaian pembangunan infrastruktur.
Sudah menjadi kewajiban pemerintah.
Langkah pemerintah mempercepat penyelesaian pembangunan sejumlah infrastruktur ini.
Disampaikan oleh Presiden Joko Widodo saat menghadiri pertemuan.
Tahunan Bank Indonesia di Jakarta Convention Center Selasa 27 November lalu.
Dalam pidatonya, Jokowi menyampaikan akhir 2018 akan meresmikan infrastruktur.
Yang telah selesai dibangun selama 4 tahun kepemimpinannya.
Jokowi juga mengaku telah menawar para kontraktor agar mempercepat penyelesaian.
Pembangunan infrastruktur sehingga bisa diresmikan sebelum pelaksanaan pemilu 2019.
Infrastruktur yang telah kita bangun selama 4 tahun ini. Untuk Bakauheni sampai ke Palembang sepanjang 350 km.
Meter, insya Allah nanti saya tanya ke kontraktornya, katanya bulan Juni, saya tawar mbok April. Gitu.
Agak maju dikit ke April lah gitu, biar ada manfaatnya.
Manfaat untuk Lebaran, jangan berpikir ke mana-mana.
Manfaat untuk biar kita nanti bisa berlebaran dari Jakarta menuju Palembang, kita naik mobil.
Bukan untuk pemilu, mikirnya pemilu tadi pasti.
Tapi itu juga.
Namun Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon menganggap.
Infrastruktur bukan etalase keberhasilan karena sudah menjadi tugas pemerintah.
Ia menyatakan keberhasilan dinilai jika pemerintah dapat melebihi target.
Wakil Ketua DPR itu pun mengatakan, pemerintah menerjemahkan infrastruktur hanya secara sederhana.
Padahal menurut Fadli, infrastruktur dapat diartikan luas seperti kesehatan dan pendidikan.
Ia juga menilai pembangunan infrastruktur yang diprioritaskan seharusnya dapat menstimulasi ekonomi.
Atau yang paling dibutuhkan masyarakat. Konferensi tahunan.
Fadli menyebut, hal itu tidak terjadi sehingga penggunaan dana tidak efektif dan menimbulkan utang.
Ya, itu kan hanya untuk pencitraan.
Seolah-olah infrastruktur ini menjadi etalase keberhasilan.
Padahal infrastruktur itu kewajiban.
Semua presiden pasti membangun infrastruktur itu.
Jadi itu bukan prestasi.
Prestasi itu kalau melebihi dari apa yang ditargetkan.
Jadi ini yang menurut saya jangan menipu rakyat lah.
Dan saya kira dengan mempercepat ini kan memang mau dijadikan itu semacam seolah-olah prestasi.
Dari pemerintah sekarang.
Padahal menurut saya itu bukan prestasi.
Itu kewajiban biasa kok, rutin itu.
Sebelumnya, Presiden Jokowi sempat meresmikan beberapa ruas tol baru di Pulau Jawa dan Sumatera.